Siapa ya, Mas?
Apa betul di sini rumahnya Bang Ojak?
Bang Ojaknya ada?
Bang Ojaknya nggak ada.
Ini saya dari TV kabel.
Mau pasang antena sama peralatan.
Di dalam rumah ini.
Yang punya rumah lagi nggak ada semua.
Saya nggak berani ngizinin orang masuk. Oh.
Terus tadi teh mereka bertengkar lagi.
Gara-garanya Haji Murod.
Ngundang Bapak buka bersama.
Si Babeh teh nggak diajak.
Ya berantem lagi lah.
Ya terus bapak teh melerai.
Masuk ke kolam.
Bapak teh berusaha tis ngambil.
Euleuh euleuh si Babe sama Haji Murad.
Cuek aja nggak ngebantuin bapak.
Ya Bapak pulang aja.
Bapak teh kesel.
Gara gara Babe berantem sama Haji Murod.
Apa gara-gara pancingan bapak yang ngejebur ke kolam?
Terus Bapak nggak bisa ngambil.
Sini kuncinya mau masuk.
Plastik kresek buat bungkus-bungkus habis.
Gimana kalau gue mau nitip warung sama lu sebentar?
Pak Haji mau ke mana?
Ya, mau beli plastik.
Ya udah nggak apa-apa, Pak Ji.
Warungnya biar saya yang jagain.
Makasih ya, Det.
Jadi habis Lebaran Mbak Tini mau nikah.
Bang Kasman yang jualan es cendol.
Walah, tukang es cendol.
Yaudah, selamat ya, Mbak.
Mudah-mudahan bahagia selamanya, sejahtera.
Nanti pas Mas mau mudik.
Insya Allah ya, Mbak.
Kalau udah mandi.
Ngapain lu di situ?
Ndin disuruh Pak Haji Sodik.
Suruh jagain warungnya.
Dia lagi ke warung.
Mau disuruh-suruh si Sodik.
Ntar kalau ada yang nyomot kolak.
Ntar disalahin, be.
mau jagain warungnya si sodik
serah lu dah
sendol manis dingin
Tadi dari mana boncengan sama Mas Pur?
Habis dari pasar.
Terus kenapa sampai meluk-meluk pinggang Mas Pur segala?
Tadi lewatin polisi tidur.
Tini bisa jatuh.
Bang Kasman cemburu ya sama Mas Pur?
Siapa yang cemburu?
Warung deket sini habis plastiknya.
Terpaksa deh gue cari warung lain.
Kagak apa-apa, Pak Haji.
Lu mau ke mana?
Mau pulang, Pak Haji.
Bentar lagi kan beduk.
Nah, ini buat lo.
Buat buka ntar.
Makasih banget nih, Pak Haji.
Iya. Kenapa berhenti, Pak?
Kita mencari jalan alternatif lain.
Karena di sini sangat macet parah.
Bapak teh biar udah seger abis mandi.
Tetap aja kesal sama Haji Murad.
Sama Babe dah.
Sabar atuh, Pak.
Babe sama Haji Murad teh kan temennya bapak.
Atuh, Pak.
Kalau sekali-sekali korslet mah.
Bapak juga jangan ikutin kesel.
Nanti kalau mereka nggak mau temenan lagi sama bapak gimana?
Tuh temen temennya bilang salam.
Kenapa nggak dijawab?
Kan Bapak sendiri yang bilang sama Entis.
Kalau ada orang yang
Ini pancingan lu gue balikin.
Tadi gua ambil dari dalam kolam.
Sama si Murad berdua.
Lu lihat di tanah gua.
Kotor kena lumpur.
Ji, B.
Saya jadi nggak enak nih.
Sekarang gua pamit dulu ya.
Jangan lupa, ntar lu ke rumah gua.
Buatan anak gue si Uyuy.
Jangan lewat situ.
Jalannya lewat sana aja.
Soalnya ada perbaikan jalan.
Jalannya lagi ditutup.
Assalamualaikum.
Yang punya rumah lagi nggak ada semua.
Saya nggak berani ngizinin orang masuk.
Mas tunggu aja di luar ya, Mas.
Kenapa lagi, Pak?
Bu, maaf, bannya kempes.
Makasih ya, Pak.
Saya dari TV kabel, Bu.
Saya mau pasang antena sama peralatan di dalam rumah.
Maksudnya apaan ya, Mas?
Tadi teman saya Pak Indra sudah dapat izin dari Mbak Tati sama Bang Ojak.
Buat pasang antena sama TV kabelnya di dalam rumah.
oh seperti itu
Sebentar ya, Pak.
Masih mau tetap ke Ciputat?
Kalau udah jam segini.
Jam berapa nyampe sono?
Siapa yang ngizinin pasang TV kabel di rumah emak? Hah?
Itu, Mak.